Jelang Natal dan Tahun Baru 2020.
Harga sejumlah bahan pangan di tingkat konsumen di Surabaya.
Mulai naik sejak 2 minggu terakhir.
Di Pasar Pucang ini misalnya.
Harga bahan pangan yang naik paling tinggi adalah telur ayam.
Naik Rp5.000 menjadi Rp25.000 per kilogram.
Selain telur ayam, bawang merah juga naik.
Sebelumnya Rp25.000 per kilogram.
Saat ini menjadi Rp28.000 per kilogram.
Kenaikan harga ini membuat konsumen mengubah daftar belanjaannya.
Beli bumbu, bumbu langsung bumbu jadi.
Terus umpama beli apa itu barang-barang sing pokoknya nggak larang-larang gitu lah.
Selain itu, pengusaha warung makan juga menaikkan harga jualannya.
Agar tidak merugi.
Telur sama bawang merah.
Harganya berapa naiknya?
Naiknya ya berapa persen telur, Mbak?
Biasanya 20, sekarang 26.
Ibu kan sebagai penjual ya.
Misalkan ibu jual nasi, terus harga telurnya naik, itunya naik, semua gimana? Ya.
terus harga telurnya naik
Dinaikkan.
Naiknya harga telur ayam dan bawang merah ini juga dipicu.
Meningkatnya permintaan bahan pangan dari luar Pulau Jawa.
Pertama, permintaan luar pulau itu masuk.
Jadi jatahnya di Surabaya itu dikurangi.
Dan kedua, faktor alam bisa mengaruhi ayam tidak bertelur.
Dan ketiga faktor penggantian pancaroba dari kecil ke besar.
Meski telur ayam dan bawang merah naik.
Harga daging ayam broiler justru turun.
Dari Rp35.000 menjadi Rp32.000 per kilogram.
Harga bahan pangan lainnya akan naik sampai tahun baru 2020.
Odi Cornelia, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.